Pasti Pak Vero cemas banget.
Anaknya sampai harus rawat.
Lagi mencari keluarga kandung Tasya.
Saya minta tolong sama dokter.
Cariin pendonor yang cocok untuk Tasya, dok.
Berapapun biayanya akan saya bayar, dok.
Asal Tasya sembuh.
Tapi untuk hal ini.
Kita sama-sama berusaha.
Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Baru dipungut dari panti aja.
Udah ngeluarin modal gede.
Gimana besar nanti?
Demi ngobatin anak gak jelas itu.
Tadi aku nggak sengaja dengar pembicaraan kamu sama dokter.
Untuk biaya nyari donor.
Sumsum tulang belakang itu kan.
Uangnya nggak sedikit, Mas.
Mendingan kamu pertimbangin dulu ya.
Ngurusin itu semua?
Kalaupun aku mau ngeluarin uang buat Elsa.
Itu uangku sendiri, bukan uang kamu.
Jadi kamu gak punya hak untuk melarang aku.
Aku cuma mikirin masa depan.
Gimana kalau penghasilan kamu habis cuma karena penyembuhan Tasya?
Aku gak peduli.
Aku cuma mikirin kesembuhan Tasya itu aja.
Jadi kamu cuma peduliin dia, Mas?
Papa Vero berantem lagi ya?
Pasti gara-gara aku.
Itu bukan gara-gara kamu.
Papa Vero sama Mama Gisel kalau di rumah kan emang suka gitu.
kadang masalah kecil aja bisa jadi gitu ya
bisa jadi gitu ya
bisa jadi gitu ya
Itu bukan karena kamu.
Pasti gara-gara aku.
Papa Vero dan Mama Gisel berantem.
Sekarang kamu lebih sayang sama dia ya dibandingkan aku.
Kamu gak usah balikin keadaan soal aku yang salah ya.
Tapi kamu loh yang bikin aku mikir kayak gitu.
Aku cuma mikirin kesembuhan Tasya itu aja.
Aku tahu Tasya sakit keras, Mas.
Tapi jangan jadikan alasan dong.
Aku nggak boleh berlindung di rumah sakit.
Sayang, jangan bangun dong.
Tiduran aja dong, kenapa bangun?
Emang aku sakit keras ya?
Aku sakitnya apa sih?
Kamu yang tabah ya.
Kamu pasti sembuh kok.
Capek ribut sama kamu.
Anak ini memang pembawa sial.
Sejak ada dia.
Mas Vero makin gak peduli sama aku.
Mama sama papa jadi berantem.
Kebanyakan minta maaf.
Semakin kamu sakit.
Aku nggak boleh emosi.
Aku harus tenang.
aku harus tenang
Anak Bapak dirawat di rumah sakit ini, Pak?
Keadaannya gimana, Pak?
Anak saya masih harus dirawat.
Di kamar bagian.
Raya sendiri ngapain di sini?
Nemenin Pak Raka.
Pak Raka bawa Aura.
Aura sakit demam, Pak.
Laura sakit juga.
Semoga Laura cepat sembuh ya.
Salam buat Pak Raka.
Saya juga salam untuk anak Bapak.
Semoga cepat sembuh.
Kalau gitu saya balik ke ruang rawat dulu ya.
Pasti Pak Vero cemas banget.
Anaknya sampai harus rawat.
Inap.
Aku
Harusnya Bunda ada di samping kamu.
Untuk menjaga dan merawat kamu.
Tapi Bunda bahkan gak tahu.
Kamu ada di mana, Nak.
Tunggu sebentar ya.
Sebetulnya dia baik-baik saja, Pak.
Anak Bapak tidak perlu dirawat.
Tapi tadi badannya demam loh, Dok.
Dan dia lemas.
Sepertinya ada masalah tekanan psikis, Pak.
Apa ada temannya yang menjahili, Pak?
Ada orang lain yang ditakuti anak Bapak.
Di rumah.
Karena itu bisa menjadi tekanan psikis, Pak.
Di rumah baik-baik aja kok, Dok.
Nggak ada masalah.